Ya, kini kita langsung saja terhubung dengan informasi terkait perluasan rekayasa lalu lintas ganjil genap.
Di mana Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan pada siang ini memberikan keterangan pers.
Terkait perluasan aturan tersebut bagi kendaraan bermotor?
Dan untuk lebih jelasnya, kita ikuti konferensi pers yang saat ini tengah berlangsung di Balai Kota DKI Jakarta.
Di mana ganjil genap tersebut diberlakukan.
Dan berdasarkan analisa dan evaluasi tadi, maka kami menetapkan untuk dilakukan perluasan ganjil genap.
Di wilayah Provinsi DKI Jakarta, di mana akan ada tambahan 4 koridor lanjutan yang akan kita terapkan ganjil genap.
Koridor tersebut pertama adalah koridor 1 yang semula hanya Sudirman Tamrin.
Thamrin Merdeka Barat ini akan diperpanjang di sisi utara, itu akan diperpanjang mulai dari Jalan Majapahit, Gajah Mada Hayam Wuruk sampai dengan kota. Di sisi selatannya ini akan kita perpanjang dari Sisingamangaraja, Panglima
Koridor tambahan, koridor 2 adalah mulai dari Jalan Suryo Pranoto, kemudian Jalan Balikpapan.
Kiai Caringin sampai dengan Tomang Raya akan bertemu di Simpang Esparman, Simpang Tomang.
Koridor ketiga yaitu adalah dari Simpang Pramuka Ahmad Yani.
Ini mengarah ke barat sampai dengan di Simpang Salemba Matraman.
Dan kemudian koridor terempat.
Keempat untuk tambahan perluasan ganjil genap ini adalah mulai dari Jalan Salemba.
Tepatnya di persimpangan Pramuka Salemba, Matraman.
Ini mengarah ke utara ke Jalan Kramat Raya, kemudian masuk ke Senen Raya.
Dan sampai dengan Jalan Gunung Sahari di ujung simpang RE Martadinata.
Selanjutnya untuk waktu penetapan.
Pelaksanaan ganjil genap ini akan dilaksanakan tetap sama dengan dua periode waktu.
Tetapi ada evaluasi sedikit terhadap waktu sore hari.
Untuk pagi hari tetap jam 6 pagi sampai dengan jam 10 pagi.
Kemudian untuk sore hari.
Semula jam 16.00 sampai dengan 20.00.
Ini ada tambahan waktu menjadi 21.
Selanjutnya untuk pelaksanaan di jalan koridor ganjil genap.
Itu di dalam on off rem tol.
Pengecualian tidak diberlakukan.
Jadi pada saat kendaraan bermotor dari luar areal ganjil genap.
Kemudian menuju ke jalan tol yang ada.
Pintu tol yang ada ganjil genapnya.
Itu tetap dikenakan.
Demikian pula halnya yang akan keluar tol.
Begitu akan keluar tol kemudian sampai di persimpangan berikut.
Jika sebelumnya ada pengecualian.
Ini juga dihapuskan.
Berikutnya bahwa dalam tataran pelaksanaannya.
Ada tahapan yang perlu kita pahami.
Bahwa untuk sepeda motor tidak diberlakukan ganjil genap.
Demikian pula halnya dengan kendaraan listrik.
Tidak diberlakukan ganjil genap.
Dan untuk tahapan selanjutnya.
Kita akan lakukan kegiatan sosialisasi yang dimulai pada hari ini.
Sampai dengan tanggal 8 September.
Kita akan lakukan uji coba pelaksanaan ganjil genap.
Mulai tanggal 12 Agustus sampai dengan tanggal 6 September.
Perlu saya sampaikan bahwa uji coba yang akan kita lakukan.
Itu pada koridor-koridor tambahan saja.
Sementara pada koridor yang saat ini sudah berlangsung ganjil genap.
Di sana tetap permanen untuk pemberlakuannya.
Sampai dengan keseluruhannya disiapkan untuk peraturan gubernurnya.
Dalam tahapan sosialisasi dan uji coba.
Tentunya kami akan lakukan apa yang disebut dengan evaluasi.
Ini akan kami lakukan mulai pada minggu ketiga.
Sampai dengan minggu pertama September.
Ini akan dilakukan evaluasi secara terus-menerus.
Dan paralel dengan itu,
Kami juga akan menyiapkan.
Tentu harus ada penyiapan peraturan gubernur.
Yang kita harapkan menjadi landasan kita bersama untuk melaksanakan.
Kegiatan ganjil genap ini diperluas.
Yaitu mulai tanggal 9 September 2000.
Itu akan ada yang disebut dengan penegakan hukum.
Dari rekan-rekan kepolisian.
Bahwa tadi ada pengecualian dari aspek kendaraan bermotor.
Roda 2 dan juga mobil listrik.
Nah, kita juga ada pengecualian terhadap kendaraan-kendaraan.
Yaitu untuk kendaraan yang disabilitas.
Ini tentu kita akan pasang stiker.
Jika ada masyarakat disabilitas yang menggunakan kendaraan pribadi.
Kita akan pasang stiker, ini ada pengecualian.
Kemudian juga pemadam kebakaran.
Berikutnya adalah kendaraan angkutan umum plat kuning.
Ini juga akan dikecualikan.
Berikutnya adalah kendaraan angkutan barang khusus.
Yang akan mengangkut BBM dan BBG.
Ini juga dikecualikan.
Berikutnya adalah kendaraan pimpinan tinggi negara.
Juga kendaraan dinas operasional kantor pemerintah dan TNI serta Polri.
Begitu juga untuk kendaraan pimpinan dan pejabat negara asing.
Serta lembaga internasional yang menjadi tamu negara.
Ini tentu kita kecualikan.
Juga kendaraan yang tujuannya ingin memberikan pertolongan.
Pada saat terjadi kecelakaan lalu lintas.
Ini juga kami berikan pengecualian.
Dan terakhir adalah kendaraan untuk kepentingan khusus.
Yang dalam konteks kendaraan ini juga dilakukan pengawalan.
Oleh rekan-rekan dari kepolisian.
Itu untuk pengecualian yang dikhususkan dari pengaturan ganjil genap saat ini.
Jadi saya simpulkan bahwa dari kebijakan ganjil genap sebelumnya.
Kemudian yang saat ini akan kami sosialisasikan secara masif kepada masyarakat.
Itu ada empat hal yang berbeda.
Yang pertama adalah dari sisi koridor.
Jika sebelumnya hanya ada 9 ruas jalan yang diterapkan ganjil genap.
Maka pada saat ini bertambah menjadi 25 ruas jalan.
Selanjutnya untuk waktu pelaksanaan.
Ada penambahan pada.
Jam sore hari.
Semula jam 16.00 sampai dengan jam 20.
Ini akan ditambah 1 jam menjadi 16.00 sampai dengan jam 21.
Hal yang menarik dari Pak Gubernur adalah bahwa.
Untuk pengecualian di peraturan yang baru ini adalah.
Kita berikan pengecualian untuk kendaraan listrik.
Jadi ini adalah hal yang baru dari kebijakan yang diambil oleh Pak Gubernur.
Dan yang terakhir adalah bahwa.
Terhadap pengecualian yang selama ini diberikan pada on off rem tol.
Ini juga kita hapuskan.
Jadi ke depan seluruh kendaraan yang dari tol.
Begitu keluar tol ataupun mau masuk tol.
Selama dalam koridor ganjil genap.
Itu tetap diberlakukan.
Singkat dari kami.
Dan selanjutnya saya persilakan kepada Pak.
Made Agus selaku Wadir Lantas Polda Metro Jaya untuk
Baik, rekan-rekan sekalian.
Terhadap kebijakan baru.
Perluasan penerapan ganjil genap.
Ini sudah melalui suatu proses kajian.
Oleh forum lalu lintas.
Dan kami Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya hadir di dalamnya.
Jadi kami dari Ditlantas Polda Metro Jaya akan mendukung kebijakan.
Perluasan penerapan ganjil genap ini.
Jelas pertama harus didukung dengan peraturan gubernur.
Kemudian dipasang rambu-rambu di titik-titik yang telah ditentukan.
Terkait dengan perluasan.
Kemudian yang disampaikan Pak Kadishub tadi.
Saat ini adalah masa sosialisasi kepada masyarakat.
Sehingga masa kurang lebih rambu terpasang 30 hari.
Kami dari Ditlantas Polda Metro Jaya.
Mulai tanggal 9 September akan melakukan tataran tindakan kepolisian.
Yaitu penindakan secara represif.
Kami akan melaksanakan tindakan preemptif berupa sosialisasi.
Termasuk preventif penempatan petugas-petugas kami.
Di titik-titik yang telah ditentukan.
Dan mulai tanggal 9 September.
Kami akan melaksanakan tindakan represif.
Demikian yang perlu kami sampaikan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak untuk sesi tanya jawab.
Untuk sesi pertama saya buka 5 pertanyaan.
Untuk konten yang terkait dengan penerapan ganjil genap.
Silakan yang mau bertanya silakan berdiri.
Sebutkan nama dan medianya. Silakan.